Sesaat lagi Anda akan menyaksikan spesial segmen di Indonesia Aja.
Gunung Merapi sebagai salah satu gunung api yang masih aktif di Indonesia.
Menyimpan pesona yang selalu dapat kita nikmati.
Tak jauh dari lereng selatan Gunung Merapi,
Terdapat sebuah desa wisata yang menawarkan pengalaman berbeda dengan desa wisata lainnya.
Yakni Desa Wisata Penting Sari di Kabupaten Sleman, Yogyakarta.
Desa ini terletak 22 km dari pusat kota Jogja.
Dan hanya berjarak 12,5.

Tak heran, salah satu aktivitas wisata yang dapat dilakukan di sini.
Adalah menjelajahi lereng Gunung Merapi dengan menggunakan mobil jeep off-road.
Sebelum berangkat, semua peralatan off-road seperti helm dan kendaraan.
Telah disemprot dan dibersihkan dengan cairan disinfektan.
Saya pun memulai petualangan melewati medan jalan yang sedikit berbatu.
Namun sepanjang jalan ditemani pemandangan yang asik.
Hari ini saya senang sekali dapat menjelajahi lereng Gunung Merapi.
Dengan menggunakan mobil off-road.
Ada banyak tempat yang dapat dikunjungi.
Salah satunya yaitu lokasi rumah yang dulu terkena lahar letusan Gunung Merapi.
Dan kini menjadi museum.
Museum Sisa Hartaku adalah museum milik warga yang merupakan tempat menyimpan berbagai harta benda yang tersisa dari keganasan erupsi Gunung Merapi pada tahun 2010.
Di bagian luar, kita akan melihat tulang belulang hewan ternak yang saat erupsi tidak dapat menyelamatkan diri.
Sementara di bagian dalam museum yang dulunya merupakan rumah warga, tersimpan pula banyak foto yang mengingatkan kita akan kejadian 11 tahun silam.
Selesai mengeksplorasi museum, mobil off-road membawa saya ke wilayah sungai.
Di sini saya diajak berputar dan bermain dengan air yang melengkapi keseruan perjalanan dengan Jeep off-road.
Desa Pentingsari adalah salah satu desa wisata dengan segudang penghargaan.
Mulai dari Indonesia Sustainable Tourism Award di tahun 2017.
Hingga masuk 100 besar destinasi pariwisata.

Desa Wisata Pentingsari juga telah dinobatkan sebagai desa berkelanjutan oleh Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.

Desa ini dikaruniai kesuburan tanah sehingga banyak tanaman dan hasil pangan yang dapat tumbuh dengan baik.
Salah satu yang paling dikenal adalah kopi Tunggak Semi khas Desa Pentiksari.
Saya pun ikut melihat dan mencoba proses pembuatan kopi robusta ini.
Proses pembuatan kopi Tunggak Semi dimulai dari pemilihan biji kopi terbaik yang ditanam dan dirawat tanpa menggunakan pestisida.
Biji kopi diproses dengan cara tradisional, termasuk proses penumbukan yang masih menggunakan lumpang dan alu.
Lebih istimewa lagi karena semua proses ini dilakukan oleh ibu-ibu di Desa Wisata Penting Sari.
Sebelum pandemi, kopi tunggak seni khas Penting Sari biasanya dijual langsung kepada pengunjung.
Namun sejak pandemi dan wisata belum dibuka kembali, kopi ini dapat dipesan melalui berbagai macam loka pasar atau marketplace dengan nama Kopi Robusta Tunggak Semi.
Selain pembuatan kopi, salah satu produk kuliner andalan Desa Pentingsari adalah jamur crispy.
Saya pun mengunjungi kediaman Ibu Ginarti, salah satu produsen jamur.

Beliau bercerita bagaimana awal mula bisnis ini dia geluti.
Awalnya saya banyak yang suka sama jamur crispy.
Pas itu banyak tamu-tamu yang datang, itu di sini tuh banyak sekali produksi jamur tiram.
Akhirnya saya membuat jamur crispy sendiri.
Kayak kipas.
Proses pembuatan jamur cukup sederhana.
Dimulai dengan memetik jamur, lalu dibersihkan, kemudian direbus selama 5 menit untuk menghilangkan bakteri.
Sambil menunggu jamur direbus, siapkan juga bumbu penyedap untuk jamur crispy.
Panaskan minyaknya dan jamur siap digoreng.

Sama halnya dengan kopi, jamur crispy khas Pentingsari juga banyak dijual kepada wisatawan.
Namun produk ini dapat pula dipesan melalui akun Instagram Ginarti.

Dengan membeli produk UKM Desa Wisata Penting Sari,
Artinya kita ikut dalam menyukseskan program beli kreatif lokal dan

Desa Wisata Penting Sari mengaku siap jika wisata dibuka kembali dengan protokol kesehatan ketat.
Apalagi penyesuaian juga telah dilakukan sejak lama dengan mengurangi jumlah rombongan wisatawan dan memastikan semua dalam keadaan sehat.

dan memastikan semua dalam keadaan sehat

Dan juga nanti yang penting adalah membatasi jumlah tamu yang berkunjung.
Kalau kami biasanya hanya sekitar 2.500-3.000 per bulan.
Mungkin saat ini hanya di bawah 1.000 wisatawan per bulan.
Keindahan alam, petualangan, serta ekonomi kreatif yang dimiliki Desa Wisata Pentingsari.
Membuat saya kerasan berada di sini.
Saya pun menutup perjalanan saya dengan beristirahat di salah satu homestay.
Yang telah menetapkan protokol kesehatan dengan harga yang terjangkau.
Namun memiliki semua hal yang kita butuhkan.
Menikmati secangkir kopi.
Dan renyahnya jamur crispy yang kita buat sendiri.
Berpadu dengan pesona alam dan keramahan masyarakat.
Hanya bisa kita rasakan di Desa Wisata Pentingsari, Yogyakarta.
Saat kebiasaan baru dimulai kembali, berwisata di Indonesia aja.